Piara bisa bertelur, telurnya bisa dijual, bisa digoreng.
Di sini tuh gak ada yang namanya gudeg.
Gudeg tuh ada di Jogja, cari yang enak di Jogja deh.
Terserah, gua tuh capek ngomong sama lu.
Aduh, aduh bang, bentar. Aduh, kakinya bener kaku nih. Aduh.
Udah, ntar kalau memang kaku-kaku.
Pulang dari nyari hantu langsung dipijit.
Pak RT, Pak RT harus sigap nih.
Harus cari jawabannya, harus bertindak cepat.
Sabar, sabar dong. Dari tadi juga saya mikir ini, muter otak.
Gimana caranya? Tapi jangan diteriak-teriakin gini, bingung saya.
Pak Rete, saya setuju sama Bu Messi kalau cari solusi.
Karena jangan sampai warga.
Kita itu diteror sama gosip-gosip soal hantu.
Kasian kalau warga jadi ketakutan. Soalnya gosip teh kan belum tentu benar.
Aduh, pecah kepala saya ini.
Hei, asal kalian tahu ya, saya ini jenderal di kampung sini. RT.
Saya akan menangkap hantu itu dengan tangan saya sendiri.
Bener ya Pak Rete?
Pak RT berani.
Tapi kayaknya kalau dari dia kebanyakan ngomong kayak begini, dia kayaknya.
Gak bisa ya.
Oh, saya tahu Bu Messi, kieu we.
Gimana kalau kita bikin taruhan aja, Pak Rete?
Kalau misalnya Pak Rete nggak bisa mengatasi masalah hantu di kampung kita.
Pak Rete harus memberikan gratis naik angkot selama sebulan buat seluruh warga. Kumaha?
Jadi kita bebas ke mana aja naik angkot Pak Rete teu mayar.
Waduh, berarti saya kehilangan 150 juta nih.
Aduh, banyak amat. Udah.
Jadilah sok lah, nggak apa.
Saya berani lah sok.
Kalian lihat nanti saya akan tangkap hantu itu dengan tangan saya sendiri.
Benar ya Pak Rete?
Paling juga. Pak RT emang seorang jenderal.
Nanti kalau kita sampai ketemu sama hantunya.
Iya juga ya.
Terus kita dicemilin.
Mau bagi-bagi cemilan nih.
Bukan bagi-bagi cemilan.
Tapi kita loh yang dijadiin cemilan sama si setan.
Mas ya eta mah.
Ah, saya nggak boleh nyerah.
Masa jenderal di kampung sini penakut?
Saya harus buktiin.
Kalau saya mampu menangkap hantu-hantu itu.
Bunyi apa itu?
Pak RT kenapa ketakutan?
Apa lihat-lihat kayak gitu?
Gak ada apa-apa.
Pokoknya sekarang kita berpencar ya.
Arah utara.
Nanti kita akan ke arah barat.
Siap, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Kamu duluan, aku takut.
Kumaha sia we geus ka ditu.
Ah, aing mah bagus.
Iya, Pak RT.
Nanti pokoknya kalau saya kasih kode.
Kita sergap dari dua arah.
Dan jangan bersuara, oke?
Berarti kita nggak boleh ngomong ya, Pak RT?
Jangan bersuara tuh ntar ngomong.
Sama aja.
Jangan ada bunyi-bunyian.
Nggak ada kan?
Sebelah sana, cek cek.
Pak RT aja dah.
Pak RT kan jenderal.
Oh, udah pergi si Dak.
Udah sana cepetan.
Aduh, kagak Pak RT, Pak RT aja.
Aing mah rujit gini-gini doang.
Takut ya?
Perhatikan saya nih, saya emang ada takut-takutnya.
Katanya nggak takut.
Kok lu lihat sih?
Allahu Akbar.
Kita pernah ketemu waktu itu, Pak, ya?
Selamatkan diri kalian.
Mereka sudah datang.
Aku jadi bingung.
Selamatkan diri kalian.
Mereka sudah datang.
Diajak ngobrol malah pergi.
Kenapa ya bulu kuduk saya berdiri gini ya?
Ah, nggak ada yang berdiri.
Kamu mau rambutnya habis gitu.
Ya, Pak RT.
Siapa yang nyolek Pak RT lagi? Ah.
Kagak, Pak RT, beneran.
Sumpah, swear, tekewer-kewer dah.
Kalau udah malam-malam gini.
Tinggal kita berdua.
Berarti itu setan.
Boleh kenalan gak?
Biar saya yang mukul sendiri ya.
Serem banget sih. Udah keriput.
Bella, kamu ngapain tuh?
Ayah, ayah ngapain di sini?
Kok kelihatannya kayak ketakutan gitu?
Bukan ketakutan, cuma agak demam, ayah itu kurang tidur.
Kalian dari mana sih? Justru. Oh.
Ayah, itu apa?
Jangan ngagetin ah.
Beneran.
lebih lagi jangan ditunjuk
Oh, lu bilangin jangan.
Sidik enak perginya sama Pak RT.
Pokoknya malam ini kita mesti sukses dan berhasil nangkepin hantu-hantu.
Yang penting, yo mau hantu-hantu apa kek.
Yang penting kita tangkap.
Aduh, pada kaku-kaku nih, aduh.
Eh, apa hubungannya hantu sama dipijit?
Aku tuh bilang kita mesti nangkep hantu-hantu.
Kamu tuh gimana sih?
Boyok budek dipiara, ayam dipiara bisa bertelur, telurnya bisa dijual, bisa digoreng.
Di sini tuh gak ada yang namanya gudeg.
Gudeg tuh ada di Jogja, cari yang enak di Jogja deh.
Gua tuh capek ngomong sama lu.
Aduh bang, bentar.
Aduh, kakinya bener kaku nih.
Yaudah, ntar.
Kalau memang kaku-kaku, pulang dari nyari hantu langsung dipijit.
Bukannya itu darah.
Eh bang, ini hari nggak ada hujan, jadi ngapain perlu payung?
Budek banget jadi orang.
Apaan sih? Apaan sih?
Lu nengok ke belakang lo.
Nek, nenek mau.
Stop.
Sir.